Di hari ulang tahunnya, Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa membagikan akta kelahiran ke anak jalanan.
Hal ini sekaligus menjadi bagian dari program menuju Indonesia Bebas Anak Jalanan 2020.
Ada yang berbeda pada perayaan ulang tahun Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa Kamis ini.
Ratusan anak jalanan di Kelurahan Koja, Jakarta Utara.
Turut merayakan hari jadi Khofifah yang berlangsung secara sederhana di Gelanggang Olahraga Rawabadak, Jakarta Utara.
Kehadiran Khofifah sendiri dalam rangka pembagian akta kelahiran bagi ratusan anak jalanan di Kelurahan Koja, Jakarta Utara.
Ini sejalan dengan program Kementerian Sosial yang ingin mewujudkan program Indonesia Bebas Anak Jalanan tahun 2017.
Pembagian akta ini menjadi penting karena akan membuka akses bagi anak jalanan untuk kembali bersekolah.
Akta kelahiran merupakan
Salah satu dokumen syarat untuk sekolah.
Membahagiakan sekali bersama anak-anak yang sebagian besar di antaranya adalah anak jalanan.
Kita bisa bersapa kebahagiaan dengan membagi akte kelahiran.
Dan kebetulan di pagi hari di 19 Mei, di mana hari saya dilahirkan.
Program pembagian akta kelahiran ini bekerjasama dengan Plan Internasional.
Tahun ini pemerintah menargetkan pencatatan kelahiran mencapai
75% pada tahun ini.
Mahardika Prakasya Satya, Jakarta.